Urgensi dan relevansinya apa itu hakim.
Pokoknya setiap kuasa hukum itu sudah mendapat kuasa sepenuhnya untuk menyatakan dan meminta apa pun ke pengadilan.
Sehingga saya tidak harus tahu apa yang diminta.
Nanti kan minta apa kuasa hukum saya itu lalu hakim yang mempertimbangkan mau dikabulkan atau tidak.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.